Nah, ini Pak rumahnya Ojak.
Saya tunggu sebentar ya.
Iya, ini ada pesanan dari emak.
Biar nggak bau kayak Kang Tisna.
Kagak, abang takut odolnya ketelen.
Geser sanaan tempat duduk engkong.
Apaan sih, belum juga jalan udah kangen aja lu.
Ye, abang, orang tadi pengen minta anterin beli toples.
Pesanan emak ada tiga, Bang.
Eh, pesenannya tiga kok jarinya dua?
Kan toplesnya masih ada satu.
Lu punya bola beneran kagak?
Punya, Kong, di kamar.
Ya elah, pagi-pagi nyetel TV.
Habis kagak ada kerjaan, Be.
Gue denger si Tati lagi sibuk bikin kue.
Mila suruh cobain deh.
Kagak deh, Be.
Ntar gue bilangin ya sama si Tati.
Gua kagak jadi dah ke rumah si Tati.
Lo. Mas Pur, Mas Pur.
Mas Pur, antar saya ke pangkalan.
Ada rapat di kampus.
Ntar, Pak, saya muter dulu.
mas pur mas pur
Mas Pur, saya belum.
ya mas pur
Tasik.
Yang kita cari toplesnya di pasar apa di supermarket?
Ongkosnya sekalian nanti sore aja ya.
Soalnya kalau saya kasih uang gede, pasti nggak ada kembaliannya.
Ya, Pak, cari dulu, Pak, buat penglaris.
Tuh, nggak ada.
Alhamdulillah ada, Pak.
Ada uang kecil gak?
Yaudah yuk.
Tahu rumahnya Rojak? Kenal nggak?
Saya kenalnya Ojak, Pak, yang istrinya namanya Tati.
Lah itu ente kenal.
Ke jalan Rawa Bebek.
Ke rumah pacar saya.
Nah, ini Pak rumahnya Ojak.
Saya tunggu sebentar ya.
Kayaknya nggak ada orang di rumahnya deh.
Ditelepon juga nggak diangkat.
Tahu rumahnya emaknya Tati nggak?
Kalau tahu, jalan dong.
Ke rumah emak.
Iya, ke mana lagi?
Mulut saya udah gak bau.
Kenapa alhamdulillah, Kang?
Berarti bau jengkolnya udah hilang.
Lo lihat si Ojak sama si Tati kagak?
Di rumah mak kali.
Di rumah emak.
Gua dari sono.
Lu kagak percaya sama gua?
nanti kenapa ngeles
Ya Allah.
gak ada apa apa
Maaf, Pak.
No.
gak ada apa apa
Eh, cepetan.
gak ada apa apa
Nggak.
Pak.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Neng.
Rika. Neng.
Rika.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Bye.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Lu lihat tuh anak lu.
Jangan main gituan terus, masih kecil.
Suruh dah main bola beneran di luar.
Marahin bocah kayak gitu. Mana aja ngerti.
Gitu. Dah, lo marahin dah.
Be, Ronronya gak denger, Be. Tadi Babe marah mau ngomong apaan sih?
Ini aja. Ini aneh nitip buat rojak sama Tati.
Soalnya besok-besok belum tentu aneh bisa kemari.
Kalau ditanya dari siapa, Pak?
Bilang aja dari Iwan, anaknya Mancum.